Seorang polisi yang membawa bantuan untuk korban gempa Cianjur terjatuh ke
Sungai saat melewati jembatan. Polisi tersebut terjatuh karena tidak bisa mengendalikan motor.
Akibat beban logistik yang dibawa terlalu berat. Rencananya bantuan akan disalurkan.
ke Kampung Talaga, Cigenang, Cianjur, Jawa Barat. Polisi tersebut mengalami luka ringan dan
Kemudian melanjutkan kembali perjalanan untuk menyalurkan bantuan. Polres Cianjur memang membentuk
Anggota polisi khusus tim motor trail untuk mengirim bantuan korban gempa ke daerah terpencil.
Sebuah pickup yang membawa bantuan gempa Cianjur mengalami kecelakaan di Tol Cipali,
Atau Cikopo Palimanan kilometer 91 Rabu siang. Muatan logistik berupa makanan, beras, hingga tikar yang
Hendak dikirim ke Cianjur berserakan di tengah jalan.
Akibat kecelakaan itu, satu orang pendamping sopir tewas di lokasi kejadian. Sementara sopir
Menderita luka serius dan tengah dirawat di Rumah Sakit Rajak Purwakarta. Berdasarkan
Konfirmasi kepada Ipda Raden Nugraha, Panit PJR Tol Cipali, pick up rombongan relawan terguling setelah
Ditabrak sebuah bus yang melaju dengan kecepatan tinggi. Kemudian dari arah bersamaan datang mini.
Bus yang merupakan rombongan relawan lainnya menabrak mobil pick-up. Kronologi kejadiannya, beliau ditabrak dari belakang oleh mobil bus Setia Negara. Itu dari informasi yang
Kasus kecelakaan ini sudah dalam penanganan unit Laka Lantas Polres Subang.
Tim Liputan CNN Indonesia.